Aku siap menghadapi semua cobaan.
Asalkan ada kamu di samping aku. Mama dihubungi.
Udah lihat mereka?
Ya kalau nggak percaya lo tanya aja sama Om Roy.
Ada Om Roy juga kok di sana.
Kemarin Papa lihat kalau misalkan Mama berantem sama Om Lemos.
Apa jangan-jangan Om Lemos yang nyulik Mama?
Tapi bukan berarti juga Om Lemos yang nyulik mama kamu, kan?
Hah? Aku gak puas.
Raja, perut aku sakit banget.
Ayo ke rumah sakit sekarang.
Gak usah tadi.
Minum obat tapi masih sakit ini, Raja.
Ya udah kamu tahan aja.
Mungkin itu reaksi dari obatnya.
Kalau kamu gak mau ke rumah sakit, ya udah aku gak maksa.
Aku keluar dulu ya.
Raja, aku mohon Raja, kamu temenin aku.
Kamu jangan pergi, Raja.
Clara, tapi aku nggak bisa di sini.
Kamu mau ninggalin aku sendirian?
Perut aku lagi sakit.
Clara itu reaksi obatnya.
Kamu tahan aja ya.
Aku harus keluar.
Sini kamu pegang perut aku, Raja.
Kenapa sih dia meluk-meluk lengannya Raja?
Kamu jangan tinggalin aku.
Aku butuh kamu.
Aku nggak bisa ke sini.
Enggak, kamu harus di sini.
Tapi kasihan juga Clara.
Aku gak boleh cemburu.
Aku harus percaya sama Raja.
Aku gak bisa lama-lama di sini.
Yang ada aku bisa makin cemburu dan jadi emosi.